Ya, Om nggak lihat.
Habisnya kamu nyebrangnya kayak gitu sih.
Aku yang salah.
Aku nggak perhatiin jalanan.
Soalnya aku lemes banget.
Ini salah Om, salah Om.
Kamu kenapa lemas?
Kamu belum makan ya?
Om punya makanan buat kamu.
Kalian tahu nggak?
Ini daerah kekuasaan gua ngamen.
Oh, maaf, kami nggak tahu, Kak.
Sekarang serahin duit kalian semua.
Tapi kami belum dapat uang, Kak.
Jangan bohong kalian berdua ya.
Sini sini gue periksa.
Ini kan daerah umum.
Umum, bukan wilayah kekuasaan kamu doang.
Jadi orang yang mau ngamen di sini bebas.
Oh, ngelawan ya? Ngelawan.
Kalian berdua mau?
Gue laporin ke kepala preman.
Udah, ikutin aku aja.
Nah, gitu dong.
Udah ya, gak usah laporin kita ke kepala preman.
Udah.
Sudah lebih dari 2 tahun mama meninggal.
Aku belum terbiasa, Ma.
Aku belum bisa menjadi anak yang berbakti buat mama.
bahkan sampai mama meninggal
Bahkan sampai mama meninggal.
Aku belum bisa memenuhi keinginan mama untuk punya cucu.
Bening, kamu lapar nggak?
Aku lapar banget.
Iya, aku juga lapar.
Tapi kenapa kamu kasih semua uang kita ke mereka?
Aku terpaksa harus kasih semua uang kita.

Mereka bakal panggil bos preman.
Aku takut banget sama bos preman.
Ya udah, nggak apa-apa kok.
Masih punya uang simpenan.
Buat kita makan.
Kamu gak apa-apa?
Mending kamu bersih-bersih aja dulu.
Di keran air yang waktu kita.
Kamu masih inget kan?
Iya, aku masih ingat kok.
Oke Bening, aku beli makan dulu ya.
Astagfirullahaladzim. Kamu nggak apa-apa?
Om gak lihat.
Aku yang salah.
Aku gak perhatiin jalanan.
Soalnya aku lemes banget.
Ini salah Om, salah Om.
Kamu kenapa lemas?
Kamu belum makan ya?
Om punya makanan buat kamu.
Ini Om punya roti buat kamu.
Kamu makan ini biar kamu gak lemes lagi.
Gak usah, Om.
Lagian aku lagi nunggu temen aku yang lagi beli makanan.
Selagi nunggu teman.
Kamu beli makanan.
Anggap aja ini sebagai permintaan maaf Om.
Gak apa-apa kamu makan aja, sayang.
Kalau Om boleh tahu.
Di mana? Kamu luka nggak?
Syukurlah kalau kamu gak apa-apa.
Kalau kayak gini berarti kamu harus cuci.
Semua badan kamu pakai air.
Biar kamu gak kotor lagi.
Ya, aku ke sana untuk bersih-bersih nih. Oh, iya pintar.
Iya Pak, saya lagi di jalan.
Iya, sebentar lagi saya sampai ke kantor.
Saya ada urusan sebentar di luar kantor.
Pak Vero aja yang handle semuanya.
Raka mau ke mana kok buru-buru?
Bukannya hari ini ada meeting?
Kok dia malah pergi?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf ya saya telat.